Karena kalau papaku nggak ngomong sesuatu, kamu nggak mungkin kayak gini sekarang.
Sebelumnya kamu baik-baik aja.
Tapi sekarang kenapa kamu gini?
Kenapa kamu bilang kalau kamu nyerah?
Dan kamu mau mundur dari hubungan kita.
Aku gak mau kamu hidup menderita cuman gara-gara kamu sama aku. Kamu itu pangeran.
kamu itu pangeran
Rizky?
Gue ke sini. Lo ngapain di sini?
Gue nungguin lo, Ki.
Lo kan bisa neduh.
Oke, sekarang to the point.
Mau lo apa sebenarnya?
kamu mau ke rumah
Gue janji bakalan perbaikin semuanya.
Lagi.
gue mau kita pacaran kayak dulu lagi
gue mau kita pacaran kayak dulu lagi
nanti gue panggil riz semesurnya
gue mau ngajarin kamu juga
kamu mau kita presente
setiapigs ini yougsay yang dapat mendapatkan oxford dan auric bilmiyorum
tapi tempat aver di sana harus dilakukan secara perkelahian
bertanya tanya ke kamu mitra yang lagi menggunakan vuruan tujuh puluh delapan delapan puluh
That's why, Riz. Sekarang gue minta maaf sama lo. Gue tahu gue salah.
Oh iya, Putri Usus Goreng.
Kalau lagi hujan kayak gini kan susah nyari taksi online.
Kalau misalnya kita lama nunggunya.
Kita naik angkot aja ya.
Pangeran sudah banyak berkorban untuk kamu.
Apa kamu juga udah siap?
Untuk bisa berkorban untuk pangeran.
Karena saya nggak akan biarin.
Pangeran hidup menderita.
Cerita nggak ya?
Ya enggak dong.
Selama ada kamu di samping aku.
Aku gak mungkin menderita.
Sama mobil mewah kamu.
Apalagi kalau.
Kayak gini situasinya.
Kan jadi ribet ya.
Semua fasilitas kamu dibalikin lagi.
Ya kalau mau sih mau, Putri Usus Goreng.
Karena kalau fasilitas aku balik.
Hidup aku pasti akan jauh lebih mudah.
Hidup pangeran jadi susah gara-gara gue.
Kita akhirin aja hubungan kita.
Maksud kamu apa sih, Putri Usus Goreng?
Masa kamu baper cuma gara-gara nungguin taksi online?
Yaudah kalau kamu gak mau naik angkot.
Kita tunggu taksi aja ya. Mau.
Mau berjam-jam juga gak apa-apa kok.
Bukan, bukan soal itu.
Ya, terus soal apa?
Aku bener-bener gak ngerti.
Ibaratnya tuh kayak ada tembok tinggi yang gak bisa kita hancurin di tengah kita berdua.
Kita tuh beda.
Sumpah Putri usus goreng, aku makin gak paham sama maksud omongan kamu.
Kamu ke mana sih arah pembicaraannya?
Aku mau mundur.
Karena aku tahu diri.
Aku tuh orang gak punya.
Aku emang gak pantas jadi pendamping kamu.
Badan kamu gak panas.
Kamu juga gak demam kok, tiba-tiba ngaco sih omongan kamu.
Eh, Putri usus goreng.
aku mau mundur
Udah.
Pikir lo udah pergi, Riz.
Atas kesalahan gue yang dulu gue lakuin sama lo.
Gue baru sadar, Riz.
Ternyata lo cowok yang paling berharga yang pernah gue milikin.
Setelah gue kehilangan lo, Riz.
Lo mau kan kasih gue kesempatan?
Gue gak akan ngecewain lo lagi, Riz.
Tiba-tiba kepala gue pusing banget, Ri.
Gue antar ke klinik.
Bisa gak sih lo gak keras kepala?
excuse at all maafin aku ya
Harusnya aku percaya sama feeling kamu.
Aku pikir papa bener-bener ngerestuin hubungan kita.
Tapi ternyata aku salah.
Ini semua gak ada hubungannya.
Kamu gak perlu bohong sama aku.
Karena kalau papaku nggak ngomong sesuatu.
Sebelumnya kamu baik-baik aja.
Tapi sekarang kenapa kamu gini?
Kenapa kamu bilang kalau kamu nyerah?
Dan kamu mau mundur dari hubungan kita.
Aku gak mau kamu hidup menderita cuma gara-gara kamu sama aku.
Kamu itu pangeran.
Harusnya kamu hidup selayaknya pangeran.
Kayak kamu yang dulu.
Sekarang hidup kamu susah.
Terus kamu juga menderita karena kamu dekat sama aku.

mbak nelurce juga baik
Yes.
nanti pasti bikin again